Pak Ustadz Kang Dadang.
Iya, Pak Ustadz Kemet pakai D.
Kan dia bentuk acara.
Wakil ketua dia juga.
Ketua Dewan Pertimbangan dia juga.
Lah semuanya terserah dia.
Terus buat apa kita dikumpulin?
Kan tadi dia tanya dah.
Kita semua diem.
Tidak ada yang mau mencalonkan diri.
Ya percuma juga nyalonin diri.
Atuh kum, gak bakal dipilih juga.
Paling yang kepilih dia-dia juga.
Ada sebagian orang.
Yang hidup berlebih.
Dan ada juga.
Beberapa hari lagi.
Kita memasuki bulan Ramadan.
Bulan seribu bulan.
Berbagi rezeki kepada orang lain.
Yang minta ampun.
Insya Allah diampuni.
Iblis dibelenggu.
Tapi setan mengutus antek-anteknya.
Bukan hanya menggoda kalian.
Tapi juga menggoda harta kalian.
Zakat fitrah tahun ini.
Untuk jatuh kepada orang yang membutuhkan.
Sesuai aturan agama.
Bukan pada orang yang pintar.
Iya, Pak Ustadz.
Ini harus aja.
Karena sudah masuk waktu maghrib.
Iya, Pak Ustadz.
Pak Ustadz Kang Dadang.
Iya, Pak Ustadz Kemet pakai D.
Kan dia bentuk acara.
Wakil ketua dia juga.
Ketua Dewan Pertimbangan dia juga.
Lah semuanya terserah dia.
Terus buat apa kita dikumpulin?
Kan tadi dia tanya dah.
Kita semua diem.
Tidak ada yang mau mencalonkan diri.
Ya percuma juga.
Gak bakal dipilih juga.
Paling yang kepilih dia-dia juga.
Alasannya dari dulu teh sama.
Calon yang lain nggak memenuhi syarat.
Kamu mirip betul sama Pak Kemet.
Pak RW Ustadz Kemet.
Salam. Lapor. Tugas.
Dilaksanakan. Stop.
Saya takut kamu terkena radiasi.
Kamu harus mandi dulu pakai sabun antiseptik.
Tidak ada radiasinya.
Kebenaran selalu satu langkah.
Di belakang kejahatan.
Sekarang kita harus mencari tahu.
Di mana mereka membangun reaktornya.
Ini beneran, Dan.
Kenapa Kusoy pernah terkena?
Karena radiasi uranium.
Kimianya tidak stabil.
Terjadi mutasi otak.
Setelah sekian tahun.
Terjadi hal yang
2 hari yang lalu.
Reaksi berantai ini.
Akan banyak memakan korban.
Dan konspirasi mereka terbongkar.
Segera mereka pindahkan.
Kamu masih ragu?
Siap, tidak komandan.
Kalau kita tidak segera bertindak.
Tahun ke depan.
Kamu akan menemukan.
Burung berkaki empat.
Dan kodok yang bisa terbang.
Di ladang Kusoy.
Karena mutasi gen.
Ngeri ya, Dan.
Makanya kamu jangan bermain-main dengan nuklir.